Tim gabungan Polda Sulsel dan Polrestabes Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Membekuk dua warga negara Bulgaria yang hendak membobol mesin ATM.
Dengan teknik skimming Selasa malam.
Polisi juga menyita sejumlah identitas serta perlengkapan skimmer milik keduanya.
Tim gabungan Polda Sulsel dan Polrestabes Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Menggerebek sebuah rumah kontrakan mewah di Jalan Cendrawasih 3,
Kecamatan Mariso, Makassar, Selasa malam.
Rumah kontrakan ini ditempati oleh dua WNA Bulgaria.
Yang hendak membobol ATM Bank Rakyat Indonesia.
Dari penggerebekan tersebut, polisi menyita sejumlah identitas.
Bernama IG dan SG serta peralatan skimmer.
Sementara kedua pelaku ditangkap tak jauh dari rumah kontrakan.
Dan digelandang polisi ke Mapol Restabes Makassar.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Informasi masyarakat bahwa dua warga negara asing.
Yang tinggal di Jalan Cendrawasih 3.
Tepatnya di nomor 22.
Warga negara tersebut kembali dengan mengambil paspor.
Dan dilihat oleh salah seorang warga yang mau pergi sholat.
Ketika itu kami bersama tim Satgas.
Resmob Polda dan tim Jatanras.
Melakukan penangkapan dan membawa ke Polrestabes Makassar.
Jadi barang-barang yang disita adalah beberapa paspor.
Harus identitas atau SIM dengan luar negeri.
Dan juga dos tempat.
Bor yang dibeli pelaku, yang digunakan pelaku.
Saat melakukan aksinya.
Sebelumnya, aksi percobaan pembobolan mesin ATM BRI.
Dilakukan kedua warga negara Bulgaria ini.
Di Jalan Veteran Selatan, Makassar, Selasa dini hari.
Namun, aksi keduanya digagalkan oleh petugas keamanan kantor BRI.
Yang mendapati keduanya hendak memasang mesin skimmer di mesin ATM.
Kedua pelaku ini pun langsung kabur.
Dengan meninggalkan sejumlah barang bukti.
Seperti bor, alat skimmer, dan mobil yang dikendarai di lokasi.